Ih, bukan. Kan aku belum bayar ongkos Bang.
Halo, assalamualaikum, Mi.
Syukur atuh kalau Mimi sehat mah.
Jadi Mimih teh masih ngebahas soal Pipih nggak ngasih oleh-oleh.
Kan udah Pipih bilang, Mi.
Pipih teh bukannya nggak mau ngebeliin.
Ada uang buat belinya.
Masya Allah, Mi.
Sebentar ya, Bang Ojak.
Aku ambil dulu kerudungnya.
Kalau mau beli semuanya juga aku nggak keberatan kok.
Ini harganya berapaan?
Harganya 120.000.
Cepet aja ya.
Ih, udah harga pas.
Saya yang ini aja deh.
Bentar ya, aku ambil kantongnya dulu.
Kan aku belum bayar ongkos Bang.
makasih ya nih
Beta bukan mau ke dalam.
Tapi beta mo ke Tanah Abang.
Ke Tanah Abang.
Perlu helm satu lagi atuh.
Obet mau ke Tanah Abang.
Eh, jangan yang ini.
Ini helm khusus buat Ineke.
Yang ini aja nih.

Ke rumahnya Bu Nur.
Katanya Bu Nur sakit.
Oh, Surti ikut ya, Mbak.
Tapi Surti pulang dulu mau bikinin Babe kopi.
Mbak Tati tungguin ya.
Mbak Surti nanti berangkat sendirian aja ya.
Lo mau ngasih gua bubur gratis?
Kemarin mertua lo ada tamu ya?
Ya, percuma gue nyetopin lu.
Kata Bang Ojak, Bu Nur lagi sakit.
Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit aja?
Nggak usah.
Besok saya juga sembuh.
Jadi gini, Jack.
Babe kan pengen nikah sama mertua lo.
Nah, gue pengen mastiin status mertua lo.
Kan mertua gue belum nikah lagi.
Ya statusnya belum berubah, masih janda.
Yang kemarin datang?
Belum pasti.
Nggak usah pakai meluk ah.
Pamit dulu ya, Pak Sopian.
Iya, Potati, terima kasih.
Doain semoga istri saya cepat sembuh.
Ya Allah, mudah-mudahan Bu Nur istrinya Pak Sopian diangkat penyakitnya.
Enggak, Mas, kita cuma mau minta sumbangan buat bencana banjir dan longsor.
Mas mau bantu?
Makasih banyak ya, Mas.
Eh, Mbak Surti.
Katanya Ibu Nur sakit.
Oh, Surti mau nengokin, Pak.
Tentu saja boleh.
Kok nggak masuk?